Nanda, Nanda, Nanda, Nanda, Nanda kenapa? Nanda. Ayo bangun. Kakak antar kamu.
Aku mohon padamu ya Allah.
Berikanlah kebahagiaan untuk Mano, ya Allah.
Berikanlah hamba kekuatan.
Menghadapi cobaan ini, ya Allah.
Berikanlah suami hamba.
Dan kesabaran untuk bersikap adil kepada istri-istrinya, ya Allah.
Lindungi Mano dari segala mara bahaya, ya Allah.
Berilah kesehatan kepada hamba.
Dan anak hamba yang akan lahir di dunia ini, ya Allah.
Kamu baik-baik saja, Nak.
Alhamdulillah Mona baik-baik aja, Ibu.
Semalaman ibu nggak bisa tidur.
Ibu memikirkan kamu, Mano.
Ibu nggak bisa bayangkan perasaan kamu melihat suamimu dengan perempuan lain.
Mano kan udah ikhlas, Bu.
Mano gak ada perasaan gimana-gimana kok. Dan.
Menurut Mano lebih baik Mas Riko melakukan hal-hal itu di depan Mano daripada di belakang.
Kamu nggak perlu seperti itu.
Ibu bisa merasakan apa yang kamu rasakan.
Nak. Kamu pulang ya.
Kamu pulang lagi ke rumah ini, sayang.
Kamu bareng lagi sama ibu, Nak.
Itu nggak mungkin, Bu.
Mano ini kan tetap istrinya Mas Riko dan.
Mano harus serumah sama suaminya Mano.
Ibu jangan sedih ya, Bu.
Mano baik-baik aja kok.
Mano tetap senang kok sama Mas Riko, Bu.
Walaupun Jessica sekarang ada.
Makanya kamu mau berkorban.
Kamu mengorbankan kebahagiaan kamu, Mano.
Mana masih banyak kerjaan nih, Bu.
Telepon nanti ya.
Ada yang bisa saya bantu, Mbak?
Habis semuanya lucu-lucu.
Mbak kenapa nggak ajak aja suaminya?
Siapa tahu suaminya bisa bantu buat cari pilihan.
Saya tambah yang ini aja deh, Mbak. Oh, iya. Kasih.
Enggak, biar aku aja, aku aja.
Ibu hamil nggak baik bawa barang banyak.
Aku nggak nyangka ya, kamu ternyata juga bisa main belakang.
Kamu tuh pura-pura bego ya?
Aku tahu apa kamu lakukan di belakang Riko, Mano.
Kamu udah pulang?
Kenapa kamu nggak langsung ke kamar mandi?
Mama kan dari tadi.
Mama penasaran pengen lihat apa yang kamu belanjain buat bayi kamu, sayang.
Jessica pengen cek si kecil dulu ya.
aku taruh kamu
bila buurasan aku
Sayang, ntar kalau kamu udah lahir, kamu harus jadi anak yang pintar, yang soleh, dan yang tegar untuk mama ya.
Aku lagi di rumah, Mas.
Sayang, tungguin aku pulang ya. Aku sebentar lagi sampai. Ya, Mas.
Kamu ngapain di sini?

ibu aja cantik
lalu kita pergi ke rumah ya
kami bisa bareng ya